Sejak bulan Juli 2020.
Kelompok nelayan di Cilacap, Jawa Tengah.
Menentang kebijakan pemerintah.
Terkait dengan izin penangkapan dan ekspor.
Gubernur ke luar negeri.
Sumadi, ketua kelompok nelayan.
Sentolo Kawat, Karangkandri, Cilacap, Jawa Tengah.
Melihat kebijakan ini mengancam masa depan nelayan.
Menurut nelayan sih untung.
Tapi kan kalau menurut pengamat itu kan.
Nanti masa depan kalau
Pengekspor benur lobster bisa berkembang.
Nantinya mereka nggak mau menerima ekspor lagi dari kita.
Juga sudah berkembang, bisa mengekspor kepada negara lain.
Kita mau mengekspor ke mana?
Itu kalau menurut saya.
Tapi kan masyarakat tahunya kan.
Semua laku ya diambil.
Jadi kita tidak menyalahkan masyarakat.
Karena dianjurkan oleh pemerintah.
Sementara itu, Subandiono.
Kepala Bidang Perikanan Tangkap Dinas Kelautan.
Dan Perikanan Kabupaten Cilacap.
Membenarkan adanya nelayan.
Yang melakukan aksi protes.
Terkait dengan kebijakan penangkapan benur lobster.
Dinas Perikanan menjelaskan.
Ada mekanisme terkait dengan penangkapan penur lobster.
Dan semua izin kewenangannya.
Ada di Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Tidak serta-merta ini diekspor.
Justru ini ditangkap.
Tidak boleh dibawa keluar provinsi.
Syaratnya banyak sekali di sini.
Nanti setelah mau siap ini.
Harus melepas dulu.
Supaya tidak habis ekosistemnya.
Oke, setelah itu mereka tahu.
Bahwa ini boleh.
Dan itu ada aturan melepas lagi.
Eksportirnya juga ditunjuk, semua.
Ditunjuk semua dari.
Provinsi dan pusat.
Jadi kita kewenangan kita tidak.
Hampir tidak punya kewenangan.
Untuk melindungi ekosistem lobster di laut,
Agar kementerian mengkaji ulang.
Tentang izin penangkapan penur lobster.
Dengan penangkapan penur lobster,
Selain akan merusak ekosistem lobster di laut,
Juga akan memberikan kesempatan kepada negara lain.
Untuk melakukan budidaya lobster secara mandiri.
Dan mengancam keberlangsungan nelayan di Indonesia.
Robi Sofwan Amin, Cilacap, Jawa Tengah.